Senin siang warga di Jalan Mulawarman Raya Semarang dikejutkan dengan
Penemuan mayat di sebuah toko air mineral. Mayat tersebut ternyata adalah Irwan Hutagalung, warga
Perumahan Bukit Regensi Semarang yang tak lain adalah pemilik toko tersebut. Jasad ditemukan oleh
Yuniati, istri korban, yang datang mencari korban di toko karena korban sudah 4 hari tidak pulang.
Ke rumah. Karena pintu toko dikunci, Yuniati meminta tolong warga sekitar untuk membuka secara paksa.
Ia kemudian dikejutkan dengan bau busuk di dalam toko. Istri korban dan warga mendapati sebuah
Gundukan plesteran semen dengan kaki manusia terjuntai. Temuan ini pun langsung dilaporkan.
Ke polisi. Kondisi mayat pada saat ditemukan, mayat dalam keadaan di beton apa di.
Dicor, mayat dalam keadaan dicor dengan kaki terlihat ke atas. Itu. Hah?
Posisi terbalik dengan kaki di atas. Menurut salah satu tetangga, seorang pegawai almarhum sempat
Menitipkan kunci kepada karyawan lain. Kemarin itu malam Minggu, rewangnya kini sini toh, Mas.
Pembantunya Pak Iwan yang namanya Mas Husen itu menyerahkan kunci ke Mbak Zuli malam Minggu.
Bu, ini kuncinya Pak Iwan, saya.
Pulang ke Banjarnegara gitu. Nah terus, loh, lah kok enggak pamit Pak Iwan, Mas? Sudah, saya kemarin hari Jumat sudah pamit sama Pak Iwan. Ditanya Mbak Yuli gitu, terus Mbak Yuli.
Sama Mas Husen, sudah Bu, sudah pulang saja Ibu, saya tak nunggu travel, saya mau pulang ke.
Banjarnegara gitu, Mas. Untuk kepentingan penyelidikan, jasad korban dibawa ke rumah.
Sakit Dr. Karyadi Semarang untuk diotopsi. Kasus ini ditangani Polrestabes Semarang dan
Polsek Tembalang. Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.